Rangkul, dirangkul.
Farida Rohmiati yang tiba di rumahnya di Desa Jabalsari, Kabupaten Tulungagung,
Langsung disambut isak tangis haru keluarga.
Setelah dinyatakan negatif COVID-19 melalui rapid test dan swab.
Selain keluarga, puluhan warga juga menyambut kedatangannya di pinggir jalan.
Sambil melambaikan tangan.
Rohmi dirawat selama 18 hari di tempat karantina COVID-19.
Di gedung IAIN Tulung Agung bersama belasan warga Jabalsari yang reaktif.
Rohmi pun tak kuasa menangis karena warga menyambutnya dengan baik.
Ya seperti semula, tapi ya jaga jarak, selalu pakai masker.
Dengan adanya sambutan dari warga sendiri, gimana Ibu?
Kami ucapkan terima kasih semua warga yang menyupport kami untuk kami kembali ke masyarakat.
Rohmi diperbolehkan pulang oleh gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Tulungagung.
Setelah hasil rapid test dan swab keluar dan dinyatakan negatif.
Kepala Desa Jabalsari berharap Rohmi menjadi penyemangat warga lainnya
Yang menjalani karantina karena dinyatakan reaktif.
Dengan kepulangan beliaunya Ibu Farida ini, semoga sebagai spirit, sebagai support.
Daripada saudara-saudara kita yang masih berada di perawatan Rusunawa IAIN Tulungagung.
Desa Jabalsari sempat dikarantina.
Wilayah selama 2 pekan akibat belasan warganya reaktif COVID-19.
Status ini telah dicabut setelah tidak ditemukan kasus baru di desa tersebut.
Yosibio Novianto, Tulung Agung, Jawa Timur.